Anda masih ingat dengan buaya berkalung ban yang satu ini?
Setelah 9 bulan tak menampakkan diri,
Buaya berkalung ban di Kota Palu, Sulawesi Tengah.
Kembali muncul dan terekam kamera warga pada Selasa siang.
Buaya berkalung ban yang sempat viral ini.
Terekam kamera tengah berada di bantaran Sungai Palu.
Yang berbeda dengan kemunculannya kali ini,
Dalam video ada seorang emak-emak berdaster.
Berada dalam jarak yang dekat dengan si buaya berkalung ban.
Emak-emak ini seperti sedang mengobrol dengan buaya.
Meski begitu, buaya berkalung ban yang berukuran besar ini.
Nampak tenang meski ada manusia di dekatnya.
Tak lama mengobrol, buaya berkalung ban itu kembali masuk ke aliran air Sungai Palu.
Buaya berkalung ban viral di Kota Palu setelah Balai Konservasi dan Sumber Daya Alam Sulawesi Tengah.
Menggelar sayembara untuk menyelamatkan buaya berkalung ban tersebut.
Sejumlah ahli reptil ternama dari dalam dan luar negeri.
Mencoba melepaskan ban yang ada di leher buaya.
Namun hingga kini tak satu pun yang berhasil.
Sejak kemunculannya pada 2016 silam,
Ban yang melilit di lehernya belum terlepas dan tubuh buaya semakin membesar.
Alhasil, ban tersebut lambat laun akan mencekik lehernya dan tentu hal ini beresiko bagi si buaya. Kondisi buaya ini juga menarik perhatian dunia internasional karena sayembara yang cukup fenomenal. Tim Liputan CNN Indonesia.